Yang berkaitan dengan pengujian undang-undang itu, ya, termasuk melaporkan 9 hakimnya juga di situ.
Juga ada kemudian permintaan untuk segera dibentuknya MKMK, termasuk kemudian laporan terhadap hakim yang menyampaikan dissenting opinionnya.
Dan kemudian ada lagi yang khusus mengabulkan, termasuk yang memberikan concurring opinionnya.
Dan kemudian ada yang berkaitan dengan laporan khusus kepada Ketua MK untuk mengundurkan diri.
Jadi seluruh laporan yang sudah masuk ini ada 7 sudah kami klasifikasi.
Untuk itu karena hakim MK, 9 hakim tidak bisa memutus apalagi berkaitan dengan persoalan laporan.
Dugaan pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Maka kami telah melakukan rapat permusyawaratan hakim.
Untuk menyegerakan membentuk Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi atau MKMK.
Dalam waktu dekat ini segera akan kemudian dibentuk.
Untuk segera bekerja.
Untuk kemudian melakukan.
Melakukan proses sebagaimana hukum acara yang berlaku di dalam MKMK.
Untuk menangani paling tidak 7 yang sudah masuk di sini.
Jadi ini MKMK terbentuk karena memang salah satunya karena perintah dari undang-undang untuk pembentukan MKMK.
Sebagai bagian dari kelembagaan yang memang dimintakan oleh undang-undang, khususnya pasal 27A.
Untuk kemudian memeriksa, termasuk kemudian di dalamnya.
Mengadili kalau memang terjadi persoalan yang terkait dengan laporan dugaan pelanggaran, termasuk juga kalau ada temuan di situ.
Jadi kami sudah bersepakat untuk menyerahkan sepenuhnya ini kepada MKMK.
Biarlah MK MK yang bekerja sehingga kami hakim konstitusi akan konsentrasi kepada perkara yang harus kami tangani.
Sebagaimana kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Jadi itu sebetulnya inti dari pertemuan.
Pada siang hari ini.
Jadi sekali lagi saya tegaskan, kami serahkan sepenuhnya kepada Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Untuk menyelesaikan terkait dengan dugaan yang dimaksudkan tersebut.
Itu saja saya kira yang ingin saya sampaikan kepada media massa pada kesempatan hari ini.
Mungkin kalau ada yang mau bertanya silakan.
Waduh, ini banyak sekali pertanyaan.
Ya, depan dulu ya, Mbak.
Terima kasih Yang Mulia Eni, Yang Mulia Anwar Usman.
Pertanyaan pertama, saya Poppy dari cnnindonesia.com.
Yang Mulia, saya ingin bertanya kepada Yang Mulia Eni.
Berapa lama proses penanganan perkara di MKMK ini yang mulia?
Apakah ada tenggat waktunya?
Dan apabila nanti MKMK memutus ada hakim yang melanggar etik.
Apakah putusannya ikut batal atau bagaimana yang mulia ini?
Lalu pertanyaan kedua saya ingin ajukan kepada Yang Mulia Anwar.
Banyak pihak yang menilai adanya konflik of interest yang mulia.
dan ini ada yang bilang rph dua ratus sembilan puluh lima ribu satu ratus lima puluh lima di dissenting yang mulia

Saldi bahwa yang mulia sengaja tidak hadir karena menghindari konflik of interest.
Namun di dissentingnya yang Mulia Arief dikatakan yang Mulia bilang sakit.
Lalu yang benar yang mana yang mulia?
Karena apakah yang mulia menilai di perkara batas usia ini ada konflik of interest atau bagaimana yang mulia Anwar?
Lalu saya mendapatkan informasi kalau misalnya yang mulia itu minta ditelepon oleh panitera pada Jumat malam.
saat perkara sembilan puluh itu dicabut

Oleh pemohon pada hari Jumat.
Lalu di hari Sabtu permohonan itu dibatalkan.
Itu apakah benar ada komunikasi seperti itu yang mulia Anwar?
Lalu kehadiran Yang Mulia Anwar di RPH 90 dipertanyakan sebab posisi majelis yang sebelum menolak menjadi kabul sebagian.
Ada yang berpendapat bahwa ada yang Mulia Anwar ini menggunakan penyalahgunaan wewenang.
Ada pakar yang mengatakan demikian sebagai ketua MK.
Karena dengan kehadiran Yang Mulia Anwar, posisinya menjadi berubah dari tolak menjadi kabul sebagian.
Bagaimana pendapat Yang Mulia Anwar terkait itu?
Selanjutnya, kenapa syarat minimal usia minimal dikabulkan sebagian tapi yang maksimal tidak? Kan nggak ada Karena kalau berdasarkan undang-undang MK, harusnya MK itu
Kan itu beda perkara ya, minimal dan maksimal. Aku terus-terusan atau
Bagaimana penjelasannya? Terima kasih pada Yang Mulia Eni dan Yang Mulia Anwar.
Baik, terima kasih.
Saya kira kalau sama nggak pertanyaannya?
Oh beda, kalau sama nggak usah diulangi lagi, nggak ada remedinya nanti ya, sama. Yang berbeda aja, silakan. Yang beda.
Pakai ini, pakai mic biar semua bisa dengar semuanya.
Dari mana dijelaskan ya Mbak ya?
Kalau tadi dari mana? CNN ya?
Mbak siapa tadi? Mbak siapa?
Mbak Popi. Oke, ya silakan. Ya, terima kasih Ibu, saya Fatia dari Voice of America.
Saya ingin hanya satu pertanyaan.
Saya ingin bertanya mengenai komposisi atau susunan dari Majelis Kehormatan MK ini, siapa saja Bu yang akan menjadi ketua dan anggota-anggotanya.
Terima kasih, Bu.
Saya tadi lupa sedikit ya, saya jelaskan dulu ya.
Jadi yang berkaitan dengan MKMK.
MKMK ini siapa saja yang menjadi bagian dari keanggotaan MKMK.
Jadi kami dalam rapat permusyawaratan hakim telah menyepakati bahwa yang akan menjadi bagian dari MKMK ini adalah Profesor Dr. Jimly Asshiddiqie.
Saya kira kita tidak meragukan lagi berkaitan dengan apa.
Namanya kredibilitas beliau ya.
Kemudian yang kedua adalah Profesor Dr. Bintan Saragih.
Beliau dulu adalah dari Dewan Etik MK.
Karena kelembagaannya sekarang bukan lagi Dewan Etik tapi MKMK.
Jadi memungkinkan beliau untuk kemudian masuk ke MKMK.
Kemudian yang ketiga itu adalah Yang Mulia Dr. Wahid Udin Adams.
Jadi kami sesuaikan dengan ketentuan pasal.
27A Undang Undang MK.
Bahwa keanggotaan itu yaitu dari unsur tokoh masyarakat, akademisi, dan hakim aktif.
Jadi Profesor Jimli bisa mewakili tokoh masyarakat.
Ya, sekalipun beliau sangat memahami bagaimana sesungguhnya kelembagaan MK.
Kemudian yang kedua itu mewakili dari akademisi Profesor Bintan Saragih.
Dan yang ketiga itu mewakili hakim aktif.
Jadi itu yang terkait dengan keanggotaan. Ya.
Yang lainnya silakan nanti yang lain yang ini bisa dijawab saya dengan Yang Mulia Pak Ketua.
Yang tadi di belakang, silakan.
Selamat siang Yang Mulia, saya Hedi dari Kumparan.
Ini sebenarnya yang mempertegas kemarin yang soal ramai-ramai itu. Soalnya.
Jadinya muncul soal diksi-diksi mahkamah keluarga dan segala macam.
Dan itu mengacu pada keraguan ke depannya Mahkamah Konstitusi apakah bisa menyelesaikan soal konflik pemilu.
Karena belakangan ternyata yang banyak-banyak disebut di media massa juga yang soal anak presiden itu.
Yang Gibran Rakabuming itu kan akhirnya jadi resmi jadi cawapres.
Nah, ini pertanyaannya, orang meragukan nanti apakah di sengketa pemilu ke depannya.
Itu publik akan mempercayai Mahkamah Konstitusi untuk menyelesaikan konflik.
Karena pasca putusan perkara 90 kemarin itu kekhawatirannya itu jadi panjang yang mulia.
Kekhawatirannya nanti ke depannya itu bagaimana kalau ternyata terjadi sengketa dan segala macam.
Ini kan tugas MK tidak sampai di situ.
Itu soal pemilu.
Nah, saya mau menegaskan aja nanti yang mulia Pak Ketua, apakah bagaimana nanti soal kedudukannya Pak Ketua.
Apakah akan ikut dalam ketika ada sengketa itu dan melibatkan yang bersangkutan saya tadi sebut atau bagaimana?
Atau justru akan memilih soal desakan teman-teman atau mungkin yang pelapor yang soal opsi pengunduran diri?
Terima kasih yang mulia.
Baik, terima kasih.
Ya, satu lagi silakan.
Baik, terima kasih yang mulia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, perkenalkan saya Gugum Ridho Putra dari Tim Advokasi Peduli Pemilu, TAPP.
Kami juga baru saja mengajukan laporan hari ini, Yang Mulia.
Saya ingin tanyakan begini.
MK MK ini kan dibentuk oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan ada lebih dari mungkin 5 hakim MK yang masuk menjadi terlapor.
Termasuk Pak Anwar Usman sendiri, Ketua MK jadi terlapor.
Pertanyaannya adalah nanti yang akan menerbitkan SK pembentukan MKMK ini siapa?
Karena kalau Ketua MK, Pak Anwar Usman sendiri kan menjadi terlapor, tentu tidak bisa.
Kemudian yang kedua, kalau yang akan menerbitkan SK itu adalah wakil misalnya.
Noksaldi Isra. Noksaldi Isra juga termasuk jadi terlapor juga, dilaporkan oleh salah satu pelapor.
Jadi siapa nanti yang akan menaikkan SK pembentukan MKMK ini?
Kemudian yang kedua adalah dari kami dan mungkin juga seluruh masyarakat ingin meminta jaminan yang mulia.
Walaupun tadi sudah disebutkan bahwa unsur hakim konstitusinya adalah Pak Wahid.
Apa jaminannya beliau ini tidak ada intervensi dalam menggelar MKMK ini?
Karena beliau juga sebetulnya.
Walaupun beliau memberikan pendapat berbeda dalam perkara 90 itu.
Tetapi apa jaminannya beliau ini bisa memutus secara imparsial? Itu satu.
Karena ini ingin didengar masyarakat semua.
Kemudian yang ketiga, pembentukan MKMK ini di peraturan itu bisa secara ad hoc dan bisa secara tetap.
Apakah nanti MKMK ini akan dibentuknya seperti apa? Apakah ad hoc ataukah nanti ke depannya akan ditetapkan?
apakah nanti ke depannya akan ditetapkan
Terima kasih, Yang Mulia.
Oke, ada lagi? Cukup ya?
Baik, saya kira ada beberapa hal.
Tadi saya komunikasi dengan Yang Mulia Pak Ketua.
Beliau juga berkenan untuk memberikan sedikit saja tanggapannya ya.
Saya akan memberikan dulu beberapa hal klarifikasi saya kira ya.
Terkait dengan pembentukan MKMK.
Termasuk SK-nya.
Ini kan kita tahu persis bahwa ini laporannya masukkan dugaan pelanggaran.
Kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Apakah dugaannya itu benar atau tidak?
Kan harus diperiksa secara komprehensif.
Sebagaimana memang tujuan dari pembentukan MKMK.
Oleh karena itu berkaitan dengan SK-nya yang menandatangani, ya tetap ketua.
Harus ketua gitu loh ya.
Sekalipun beliau termasuk saya, termasuk Prof. Sadi dilaporkan.
Termasuk 9 hakim bahkan.
Ada laporan berkaitan 9 hakim.
Ya tetap saja secara normatif harus ketua yang tanda tangan di situ.
Kecuali kalau ketua memang berhalangan.
Sehingga kemudian memandatkan itu kepada wakilnya untuk melakukan itu.
Yang mewakili kepentingan dari kelembagaan MK ini.
Jadi tetap beliau yang akan menandatangani SK tersebut ya.
Kemudian yang berikutnya.
Ini berkaitan dengan berapa lama MKMK ini akan bekerja.
Kami sangat berharap.
Bahwa MK MK ini harus bekerja secepatnya sebagaimana MK MK yang dulu.
Yang pernah dibentuk oleh MK juga.
Jadi memang harus secepatnya.
Kenapa harus secepatnya?
Karena bagaimanapun juga.
MK, ya, terutama kami hakim konstitusi harus menjalankan tugas fungsi wewenang kami dengan tenang.
Tidak ada gangguan kecurigaan apa pun seperti itu.
Terutama dalam melakukan proses pengujian undang-undang saat ini.
Kemudian yang berikutnya.
Kami juga menginginkan bahwa kepercayaan kepada lembaga ini.
Ya, terutama marwah dari lembaga ini memang harus kita jaga bersama.
Oleh karena itulah.
Kemudian kami segera memutus.
Setelah ada laporan ini kami klarifikasi, identifikasi.
Segera MK memutus untuk membentuk MKMK.
Supaya sekali lagi.
Jangan sampai kemudian.
Lembaga ini menjadi tidak dipercaya.
Untuk menjalankan salah satu kewenangan.
Yang sebentar lagi akan kami hadapi bersama.
Yaitu penyelesaian perselisihan hasil pemilihan umum.
Termasuk siapa tahu ada juga berkaitan dengan persisian hasil pemilihan presiden.
Kalau kemudian tidak ada kepercayaan publik.
Itu menjadi sesuatu yang sangat tidak kita harapkan bersama.
Oleh karena itulah pilihan orang-orangnya pun.
Ya, diharapkan memang merekalah yang kemudian bisa mewakili.
Untuk menyelesaikan apa yang menjadi bagian dari laporan ini.
Ya, ada Prof. Jimli, ada Prof. Bintan.
Kemudian ada Pak Wahid Udin Adam di situ.
Kita serahkan sepenuhnya kepada mereka.
Dan tanpa ada intervensi apa pun kepada mereka.
sebagaimana saya juga
Sebagaimana saya juga dulu pernah menjadi bagian dari MKMK.
Saya merasa bahwa saya bekerja tanpa intervensi pada waktu di.
Minta sebagai bagian dari MKMK.
Ya, apalagi kan beliau-beliau ini termasuk Pak Wahid Udin Adam kan sebagai hakim yang senior di sini.
Ya, tidak mungkinlah beliau mudah terintervensi.
Kalau memberikan nasihat kepada Yang Mulia Pak Ketua sering sekali beliau.
Sebagai bagian dari orang yang memahami keagamaan.
Kan begitu kurang lebih, mungkin Pak Ketua bisa cerita ya.
Tapi kalau mengintervensi saya kira.
Sesuatu yang tidak apa namanya.
Jangan sampai itu terjadi.
Dan memang diharapkan memang tidak akan terjadi.
Untuk terkait dengan intervensi terhadap kerja dari MKMK.
Diharapkan jadi waktunya cepat.
Dan ini dibentuknya dalam rangka yang sifatnya ad hoc.
Ya, walaupun sebetulnya kalau dilihat dari Undang-Undang MK.
Memang pembentukan yang ad hoc itu untuk pengangkatan hakim.
Ya, tidak boleh dia terus menerus di situ.
Kalau kelembagaannya memang kalau kita lihat.
Ini kelembagaan yang definitif.
Ya, hanya hakim aktifnya yang memang harus sifatnya ad hoc.
Tapi berkenaan dengan perkara ini.
Kami berharap ini harus secepatnya.
Sehingga dibentuklah yang sifatnya ad hoc.
Dan nanti setelah melewati proses.
Ya, kami akan segerakan untuk mendefinitifkan.
Itu nanti soal berikutnya saya kira ya.
Yang akan kita diskusikan di situ.
Kemudian yang terkait yang lainnya.
Saya kira Pak Ketua sendiri yang akan tadi menyampaikan.
Saya sendiri akan menjelaskan.
Termasuk apakah betul.
Terkait dengan dugaan-dugaan.
MK menjadi sesuatu yang berubah.
Peristilahannya di dunia luar itu.
Menjadi mahkamah keluarga dan seterusnya.
Saya kira silakan kepada Pak Ketua.
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih.
Atas perhatian rekan-rekan media.
Saya perlu sampaikan.
Bahwa saya menjadi hakim mulai.
Itu sudah menjadi calon hakim sampai sekarang.
Jadi udah 30 sekian tahun.
Saya memegang teguh.
Amanah dalam agama saya.
Yang ada dalam Al-Quran.
Dalam berbagai kesempatan.
Oleh salah seorang.
Usamah bin Zaid.
Diutus oleh bangsawan Quraisy.
Supaya bisa melakukan intervensi.
Tindak pidana yang dilakukan oleh.
Salah seorang anak bangsawan Quraisy.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Beliau tidak mengatakan.
Atau mengabulkan permohonan.
Dari salah seorang.
Yang diutus oleh bangsawan Quraisy itu.
Aku sendiri yang akan memotong tangannya.
Artinya menunjukkan bahwa.
Tanpa boleh di.
Dan dari mana pun.
Dalam semua perkara.
Sejak saya menjadi hakim.
Sama putusan yang di Mahkamah Agung.
Jadi saya itu.
Berasal dari Mahkamah Agung.
Ira-ira putusannya sama dengan di sini.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Dari putusan itu.
Selain bertanggung jawab.
Kepada bangsa, negara, masyarakat.
Tetapi yang paling utama adalah.
Bertanggung jawab pada Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dalam sebuah perkara apa pun.
Itu yang saya lakukan.
Alhamdulillah sampai hari ini.
Terkait dengan pertanyaan rekan-rekan.
Ataupun berita yang sudah.
Begitu luas, luar biasa.
Kepentingan dan sebagainya.
Nah, rekan-rekan dipersilakan.
Mengkaji putusan Mahkamah Agung.
Garis miring PUU.
Garis datar 1.
Garis miring 2003.
Mulai dari situ.
Mencermati apa sih makna.
Terkait dengan kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Satu hal yang.
Perlu disampaikan juga sebelumnya. Dan.
Nanti bisa baca dalam beberapa.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi mengadili norma.
Peradilan pidana atau perdata.
Di Mahkamah Agung.
Putusan nomor 5.
Garis miring PUU.
Garis datar 4.
Garis miring 2006.
Garis miring puu.
Garis miring.
Garis miring.
Dan yang keempat.
Garis miring PUU.
Garis datar.
Garis miring.
Kalau saya mengatakan.
Secara panjang lebar.
Mungkin kita pada kesempatan ini.
Dan nanti mungkin di majelis kehormatan.
Tetapi yang pasti.
Apa sih makna konflik kepentingan?
Di Mahkamah Konstitusi.
Kalau pertanyaan itu diajukan ke.
Atau semua peradilan.
Yang berada di bawah Mahkamah Agung.
Selain dari peradilan umum.
Peradilan agama.
Tapi di sini sekali lagi.
Yang diadili itu adalah norma.
Jadi norma abstrak.
Bukan mengadili fakta.
Atau sebuah kasus.
Kami semua termasuk.
Yang Mulia Prof. Eni.
Akan mempertanggungjawabkan kepada majelis.
Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Ya, baik, saya kira.
Saya tambahkan sedikit saja ya.
Memang kalau terkait dengan.
Seperti misalnya perkara.
Menyangkut perselisihan hasil.
Karena ini hampir berkaitan dengan kasus konkret.
Seperti kita menguji sebuah fakta begitu.
Itu sudah pasti.
Hakim yang akan mengadili itu.
Harus dicek betul di situ.
Apakah dia punya kaitan.
Dengan daerahnya termasuk daerah pemilihannya.
Yang secara konkret faktual ada.
Tapi memang yang diuji ini adalah.
Sesuatu yang terkait dengan.
Terkait dengan dugaan.
Apakah ada pelanggaran.
Atau pedoman perilaku hakim.
Yang telah dituangkan dalam peraturan Mahkamah Konstitusi.
Sepenuhnya nanti diserahkan.
Dan nanti MK MK lah.
Yang akan menyampaikan juga.
Kepada media massa bagaimana.
Yang sudah mereka lakukan.
Terkait dengan pemeriksaan dugaan tersebut.
Jadi kami juga tidak boleh.
Mengintervensi lebih jauh.
Dalam forum ini.
Forum ini bagi kami hanyalah.
Berkaitan dengan telah masuk.
Dugaan pelanggaran tersebut.
Dan sikap yang diambil oleh.
Sikapnya yaitu segera membentuk MKMK.
Dan telah menentukan.
Siapa saja yang duduk di situ berdasarkan hasil.
Jadi sepenuhnya nanti.
Tadi terkait dengan pertanyaan Mbak Popi.
Itu bagaimana putusan itu.
Serahkan sepenuhnya kepada MKMK.
Jangan kami yang mendahului.
Apa yang akan dikerjakan oleh MKMK.
Itu tidak fair juga.
Karena mereka juga punya.
Hukum acaranya sendiri di situ.
Saya kira itu.
Menindaklanjuti tanggapan dari yang mulia tadi.
Mengatakan bahwa ini perkara.
Kecuali perkara PHPU.
Dalam perkara KPU. Ingin tanyakan kepada yang
Baik, saya kira.
Itu sesuatu yang.
Ya, nanti akan kita.
Sesuai dengan hukum acaranya.
Perselisihan hasil pemilihan presiden.
Pasti akan kemudian kami.
Yang terbaik.
Sebagaimana yang pernah kami lakukan 5 tahun yang lalu.
Bahkan tidak ada sedikit pun yang kami tutupi di situ.
Jadi ini pun pasti akan kami lakukan.
Jauh lebih baik lagi.
Itu hal yang menjadi perhatian publik yang sangat luas.
Satu lagi saya kira ya.
Saya Janti dari Jakarta Post.
Tadi belum disebutkan.
Kapan SK itu akan ditandatangani?
MKMK ini akan mulai bekerja.
Karena kalau tidak salah MKMK punya waktu 30 hari.
Jadi kapan MKMK mulai bekerja?
Karena tadi kami baru saja menyelesaikan.
Rph soal keanggotaannya.
Kami akan memproses.
Surat keputusan berkaitan dengan.
Penunjukan beliau-beliau tersebut.
Dan kami akan.
Dengan tenggang waktu.
Masa kerja mereka di situ.
Nanti lebih lanjutnya pasti.
MK MK yang akan menyampaikan proses.
Yang terkait dengan detailnya.
Telepon lisan kepada beliau.
Dan kemudian dilanjutkan dengan.
Penyampaian surat kepada beliau.
Terutama yang dari luar MK.
Jadi itu yang kami sudah lakukan.
Ya, saya kira sudah cukup semualah.
Terkait dengan soal MKMK ini ya. Ada lagi satu saja saya kira ya, silakan Mas. Ya pemirsa, baru saja Anda menyaksikan konferensi pers dari Mahkamah Konstitusi, di mana Mahkamah Konstitusi akan membentuk Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi atau disingkat dengan MKMK terkait dengan laporan 7 pelanggaran kode etik yang
ada lagi satu saja saya kira ya